Dan perbuatan yang satu ini tidak patut dicontoh.
Ada seorang siswa yang seharusnya menghormati dan juga menghargai guru.
Namun hal yang bertolak belakang dilakukan oleh NF.
Siswa kelas 8 di Pontianak, Kalimantan Barat.
Hanya karena dilarang bermain ponsel saat jam pelajaran.
Ia tega memukul kepala gurunya dengan kursi.
Malang benar nasib Nuzul Kurniawati.
Gara-gara menegur muridnya yang asik bermain game online.
Di telepon genggam saat jam pelajaran.
Ia dipukul menggunakan kursi oleh muridnya sendiri.
Tak hanya dipukul, Nuzul juga dilempar telepon genggam oleh pelaku.
Peristiwa ini bermula ketika jam pelajaran berlangsung.
Di saat siswa lainnya belajar,
NF malah asik bermain game online di telepon genggam.
Saat ditegur oleh gurunya.
NF malah naik pitam, mengayunkan kursi tempat duduknya ke arah kepala Nuzul.
Akibatnya, guru naas ini harus dirawat di RSUD Sudarso Pontianak.
Kenapa kamu sama guru seperti itu?
Nggak sopan.
Tapi jawabannya kasar, Pak.
Jawabannya, ngapa kau ikut campur?
Jadi saya bilang, ibu kan guru kamu.
Otomatis ibu nasihatin kamu kalau lagi salah.
Tapi dia tidak peduli, masih main game terus nih, Pak.
Tangan sambil main game terus nih.
Maksud saya kalau saya ambil biar pelajaran berjalan lanjut lagi kan.
Begitu saya ambil, dia ngambil kursi.
masih mengumpul kepala saya sama kursinya

sama dia diambil

Pelaku yang masih berusia 14 tahun ini.
Kini dititipkan di rumah orang tuanya.
Dengan pengawasan penyidik Polsek Pontianak Timur.
Polisi tidak bisa menahan pelaku dengan alasan masih di bawah umur.
Polisi juga sedang mengupayakan mediasi antara kedua belah pihak.